Ada pemandangan unik di bawah Jalan Layang Kranji, Bekasi.
Kalau biasanya lahan kolong flyover dimanfaatkan sebagai taman,
Lahan di bawah kolong flyover Kranji dimanfaatkan puluhan pedagang untuk menjual beragam furnitur.
Mulai dari kursi sekolah hingga lemari baju, Anda bisa menemukan aneka furnitur atau perabotan rumah di kolong flyover Kranji.
Terletak di antara Jalan Sultan Agung dan Jalan Jenderal Sudirman Bekasi,
Lapak dagang furnitur di kolong flyover Keranji merupakan tempat usaha puluhan pengrajin.
Hampir semua furnitur yang dijual dibuat langsung di lokasi.
Kebanyakan dari mereka sudah menekuni pekerjaan ini jauh sebelum flyover Kranji dibangun pada tahun 19.
Salah satunya adalah Madani, seorang pengrajin berusia 64 tahun.
Udah berapa tahun nih Pak kerja di sini?
Saya kerja tahun 70 udah mulai kerja, dari umur 14 tahun.
Dari dulu memang membuat furnitur di lokasi ini atau pindah-pindah nih, Pak?
Cuma lokasi sini aja.
Semua furnitur yang dijual di sini terbuat dari kayu.
Lemari kayu dijual di kisaran harga 2 hingga 4 juta rupiah.
Sedangkan tempat tidur kayu dijual mulai dari Rp2 juta.

Perabotan dengan ukiran yang lebih kompleks dijual dengan harga yang lebih.

Sebagian besar pemilik usaha di kolong flyover Kranji sudah memiliki pelanggan tetap.
Namun sejak pandemi COVID-19 masuk ke Indonesia pada tahun

Penjualan furnitur di lokasi turun drastis.
Meski begitu, seorang pemilik usaha di kolong flyover Keranji enggan untuk pindah ke lapak dagang lain.
Pandemi itu kalau.
Tiap Sabtu Minggu itu lumayan dapatnya gitu ya. Ya bisa sampai 10 potong.
Sampai sore, dari pagi sampai sore, yang lewat aja nggak ada.
Soalnya saya mau ke mana lagi kalau nggak ada tempat ini, kalau nggak ditempatin jalan layang nggak ada tempat jualan lagi.
Sedangkan di sini kebanyakan kan pedagang.
hadi sudah bekerja sebagai penjual furnitur sejak tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh
Kini usianya 70 tahun. Ia mengaku kesulitan untuk membayar para pengrajin karena penurunan penjualan yang sangat signifikan.
Mayoritas pedagang di kolong flyover Kranji belum bergeser ke ranah digital untuk berjualan.
Meski kesulitan, mereka tetap berusaha untuk bertahan.
Mereka berharap pemerintah membantu pedagang kecil yang masih berjualan secara konvensional di kolong flyover Kranji.